Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kembali menggelar operasi tangkap tangan sepanjang Jumat malam 19 Agustus hingga Sabtu dini hari kemarin. KPK menangkap 8 orang di tiga lokasi terpisah, masing-masing Lampung, Bandung, dan Bali yang diduga terlibat kasus penyuapan penerimaan mahasiswa baru di Universitas Lampung atau UNILA. Setelah dilakukan serangkaian pemeriksaan, 4 dari 8 orang yang tertangkap tersebut ditetapkan sebagai tersangka. Mereka adalah Rektor Unila Karomani, Wakil Rektor 1 Bidang Akademik Heriandi,
Ketua Senat Mahasiswa Unila Muhammad Basri, dan dari pihak swasta Andi Desfiandi.
Andi Desfiandi berperan sebagai pemberi uang suap.
Sedangkan Karomani, Heriandi, dan Muhammad Basri bertindak sebagai penerima uang suap.
Dari pemeriksaan sementara menunjukkan Karomani diduga aktif dan terlibat langsung.
Menentukan besaran uang yang harus disetorkan calon mahasiswa yang hendak diluluskan.
Dalam seleksi mandiri masuk Universitas Lampung atau Semanila.
Ia menetapkan uang berkisar 100 hingga 350 juta rupiah per orang.
Karomani juga diduga memerintahkan stafnya mengumpulkan uang dari orang tua calon mahasiswa.
Adapun pihak yang ditangkap di Lampung adalah ML, HF, HY.
Beserta dengan barang bukti uang tunai sebesar Rp414.500.000.
Kemudian slip setoran deposito di salah satu bank sebesar 800 juta rupiah.
Dan kunci safe deposit box yang diduga berisi emas yang setara dengan.
1,4 miliar.
Kemudian pihak yang ditangkap di Bandung adalah KRM, BS, MB, dan AT.
Beserta barang bukti kartu ATM.
Dan buku tabungan sebesar 1,8.
Total uang suap yang diduga diterima oleh Karomani 4,4 miliar rupiah.
Yang sebagian di antaranya dialihkan dalam bentuk deposito dan emas batangan.
Untuk kepentingan penyidikan, keempat tersangka ini ditahan selama 20 hari pertama di dua rutan berbeda.
Tersangka Karomani ditahan di Rutan Gedung Merah Putih KPK.
Sedangkan tiga tersangka lain ditahan di rutan KPK.
Pamdam Jaya, Guntur, Jakarta Selatan.